Lagi nungguin temen jemput.
Ya ampun Non, kalau nungguin ya jangan di situ.
Kalau temennya datang dipanggilin pasti.
sekalian pengen liatin temen
Kenapa gak pacaran sih?
Bener pisan, Neng.
Saya mah sudah tahu dari dulu, Neng.
Cuma dia aja pura-pura neng lah.
Non Kinar, tega banget sih Non Kinar.
Masa Sri dijodoh-jodohin sama Mang Diman?
Oh iya, Non Kinar nggak tahu ya.
Sri itu sebenarnya udah punya pacar.
Sama anak motor gede juga.
Kalah dong.
Saya aja belum punya pacar.
Ya, jangan sedih.
Ya udah kalau sedih Mang Diman aja buat Non Kinar.
Yang bener.
Baik.

dr peng asyik
saya sekadar yakin
jangan sampai pola bijak
Lu udah ngebut di arah Black Cobra.
Itu sama aja.
rasanya gue yang hargai black cobra
Ini orang Pajar.
Paling satu dua pukulan juga jatuh.
Ini urusan gua.
Apa-apa ini teh berantem berantem gini ya.
Naik motor kebut-kebutan.
Kalau jatuh aja baru mewek sia teh.
Ini orang tua selalu ikut campur urusan kita ya.
Ayo atuh, cenah rek berantem. Ah.
ya ya udah hemen
Terima kasih, Om.
Tidak cukup, terima kasih.
Saya lihat kamu tadi di jalan kebut-kebutan.
Gak baik itu tahu.
Tapi lain kali jangan diulang.
Hati-hati di jalan kamu.
Udah kita bikin masalah wah.
Kayaknya di jalanan teh aneh.
Saya perasaan dulu nggak gitu-gitu amat.
Tristan mana sih gak nyampe-nyampe.
Ngapain duduk di sini?
Biasa, lagi nungguin temen.
Tapi temennya spesial.
Kabogoh maksudna teh.
lo mau jadi pacar
Hehehe.
Jagain.
gak ada temennya
Mang Diman.
Enggak. Belum.
gak ada temennya
Pacar.
gak ada temennya
Boy ya? Apa dia
Salah kali ya?
Eh, gening.
Oh, itu.
gak ada temennya
gak ada temennya
Kinar ya?
gak ada temennya
gak ada temennya
Amat kan?
gak ada temennya
Bener.
Ya. Di depan ada orang pakai motor.
Jangan-jangan temennya.
Non Kirna.
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
gak ada temennya
Lo tinggal di sini?
Iya, ini rumah tante gue.
Jadi kebetulan gue tinggal.
Di sini sama tante gue.
Ternyata Kinar tinggal satu rumah sama Boy.
Dia bilang kalau dia di sini ikut sama tantenya.
Berarti dia sepupunya Boy dong.
Ini kesempatan gue.
Buat ngerjain Boy dan nyakitin Kinar.
Lain kali kamu gak boleh ngerjain PR di sekolahan.
PR itu dikerjainnya di rumah.
Bukan di sekolahan.
Belajar itu bukan cuma di sekolah.
Tapi di rumah juga kamu sempetin belajar.
Kecuali kalau kamu nggak mau lulus UN.
Eh, Mel, aduh.
Eh, jangan, eh.
Eh, bukan saya.
Enggak.
Aduh, kamu jangan nangis gitu dong, nanti kepala sekolah.
Kayaknya baru kamu deh yang kena hukuman.
Saya rasa sih bapak nggak salah deh.
Emang kalau orang ngelakuin salah itu harus dihukum.
Mungkin ini Melinya aja kali yang lagi.
Ya gitu deh, Pak.
Ya tapi nangisnya memilukan gitu.
Aduh, Pak Amir jangan ikutan nangis dong, Pak.
Aduh, saya jadi sedih juga.
Pak, tenang aja, Pak.
Nanti kalau Meli tuh mesti dibungkam sama orang-orang yang.
Ini ada gegananya, Pak.
Santai aja kok, Pak.
Saya minta maaf, Mel, kalau ada perbuatan dan kata saya yang menyakitkan.
Nanti kamu di kantin cilok, bakso, jus, bilang Pak Amir gratis.
Mel, lo kenapa sih, Mel?
Bukannya biasanya lo kalau dihukum biasa aja ya.
Kok ini lo sekali dihukum langsung nangis gitu?
Gue tuh sedih bukan gara-gara Pak Amir.
Gue ketemu sama Ian.
Dia ikutan dihukum juga.
Terus dia bilang sama gue katanya.
Dia masih cinta sama gue, dia masih sayang sama gue.
Gak bisa pacaran dulu sama gue.
Soalnya nggak ada izin dari orang tua.
Lo tuh gitu doang.